Aku akan menyusulnya.
Aku turut berduka cita atas kematian ibumu, Palastri.
Apa maksudmu, Palastri?
Puas kau Nari Ratih.
Kau sudah menghancurkan hidupku.
Bukankah maksudku sudah jelas?
Dari awal aku tahu.
Kau memang menginginkan hidupku hancur.
Lepaskan penutup wajah.
jangan lupa like subscribe dan subscribe
untuk ingin tahu lebihhrlich
dan juga jangan lupa

Kalau benar seperti yang kamu katakan.

Mengingkari janjimu dan mengecewakanku.
Pak Lastri. Tapi masalahnya adalah.
Ketika matahari tenggelam dan
Kakang Kamandanu belum datang.
Semuanya selesai, Pak Lastri.
Karena aku akan menikah.
Ini semua juga karena kamu.
Kakang Arya Kamandanu.
Kalian berdua juga menjadi.
Salah satu penyebab kematian.
Akan aku bunuh kalian berdua.
Akan kubuat hancur hidup kalian.
Dan juga kau, Narirati.
Aku akan membalas.
Kalian
dan aku akan mencari kalian
Bayar semua kematian.
Ibuku. Dan
Juga kekecewaan.
Aku.
Kalian harus membayar kematian ibu.
Dia pergi ke Jasungungkal.
Kalau ibunya Pak Lastri.
Baiklah, aku akan menyusulnya.
Aku turut berduka cita atas kematian ibumu, Palastri.
Simpan saja air mata palsumu itu.
Puas kau Nari Ratih.
Kau sudah menghancurkan hidupku.
Bukankah maksudku sudah jelas?
Dari awal aku tahu.
Kau memang menginginkan hidupku hancur.
Dengan cara kau rebut Kakang Dwi Pangga dari sisiku.
Yang sudah jelas-jelas dia ingin menikahiku.
Begitu kan dari Ratih?
Aku sama sekali tidak berniat untuk seperti itu.
Kamu tidak mengerti, Palastri.
Kamu sama sekali tidak mengerti.
Enyah Nari Ratih.
Aku tidak ingin melihat wajahmu lagi.
Sebelum aku hancurkan muka mulusmu itu.
Kau sudah menghancurkan hidupku.
Akan kuhancurkan hidupmu juga.
Lepaskan penutup wajahmu.
Apa maksud dari semua ini?
Kami sedang berlatih, Ayahanda Prabu.
Untuk kemungkinan adanya serangan.
Kalau pasukan gelang-gelang akan menyerang.
Oleh karena itu,
Latihan ini untuk menjaga kedaulatan Singosari.
Aku tidak percaya.
Membutuhkan persiapan seperti itu.
Kalaupun ada perintah.
Harus datang dariku.
Ayahanda Prabu atas kelancanganku.
Tapi yang aku lakukan.
Semata-mata hanya ingin menjaga keselamatan Singosari.
Ini kesempatan terakhir.
Kalau sampai aku mendengar.
Ada tindakan darimu.
Maka aku tidak akan segan-segan.
Dan mulai hari ini.
Kau dilarang memberikan perintah apa pun.
Tidak, Mas, tidak.
Ini bisa diomongin baik-baik, Pak Lastri.
Aku mohon jangan.
tidak pak lestri

Kau
Dan menghancurkan hidupku, Nari Ratih.
Aku menghancurkan juga hidupmu.
Hentikan, Basri.
Tidak, tolong turunkan cangkul itu, Palastri.
Matilah kau, Nari Rati.
Sampai jumpa.